Kalau nanti yang pasti bukan sekarang.
Mau dibeliin sekarang?
Kalau mau dibeliin sekarang.
Sok atuh kamu nyanyi dulu satu lagu aja.
Temen Neng juga banyak yang HP-nya beli second.
Kamu tadi diangkut.
Saya lagi ada masalah.
Lagi di kantor orang.
Nanti ditelepon balik ya.
Kamu di mana, Resti?
Lagi di kantor orang.
Nanti ditelepon balik ya.
Kamu lagi di kantor orang?
Cuma nebak aja.
Itu HP baru?
Dari si bapak?
Kenapa udah punya HP baru masih manyun aja?
Dah bapaknya atuh, beliin HP nggak ada casannya.
Kamu waktu minta beliin HP baru sekalian minta sama casannya juga enggak?
Kalau beli HP harus ada casannya.
Bilang bapak atuh, jangan manyun terus.
Tadi udah bilang.
Kalau udah bilang ya udah.
Jangan manyun terus.
Emang Neng kuat manyun terus sampai casannya ada?
Mudah-mudahan Akang masih ingat saya.
Dan nomor saya masih ada di HP Akang.
Eh, masih atuh.
Mau bilang terima kasih.
Kerja anak buah Akang bagus.
Kemarin kan saya minta tolong sama anak buah Akang.
Nagih hutang ke orang.
Sudah saya cari berminggu-minggu.
Sama anak buah Akang mah.
Cari aja langsung ketemu.
Buat biaya operasionalnya juga sudah saya kasih ke anak buah Akang.
Soalnya dia bilang begitu.
Kasih aja dia katanya.
Itu dulu aja tuh, Kang.
Lagi saya ucapin terima kasih ya, Kang.
Da bapaknya tuh.
Kenapa beliin HP tapi nggak ada casannya?
Kan Bapak udah bilang itu HP second.
Terus ngecasnya gimana?
Kalau nggak dicas kan nggak bisa dipakai.
Percuma Bapak beliin Neng HP kalau nggak bisa dipakai.
Ya, nanti Bapak beliin casannya.
Kalau nanti yang pasti bukan sekarang.
Mau dibeliin sekarang?
Kalau mau dibeliin sekarang.
Sok atuh kamu nyanyi dulu satu lagu aja.
Ya, Kang, ada apa?
Sobarna barusan telepon Akang.
Dia pakai jasa orang kita.
Dia nggak sebut namanya.
Tapi Akang juga nggak mau tahu siapa dia.
Bilang sama semua orang.
Boleh cari uang.
Saya tahu orangnya, Kang.
Kamu nggak usah sebut namanya, cari.
Itu urusan kamu.
Diem di rumah.
Akang sudah pensiun.
Kang Bahar sudah dua kali ngomong ke Akang.
Dari tadi Aa nanya masalah kamu apa?
Kamu belum jawab.
Coba sekarang jawab.
Sambil nunggu makanannya dateng.
Kamu belum makan siang?
Aja.
Itu juga cuma bubur.
Nanti selesai makan, kamu cerita ya.
Kebetulan Kang Mus datang.
Tapi kalau lapor lewat telepon kurang enak.
Udah jangan kepanjangan kalimat pembukaan.
Langsung aja, ada apa?
Kang Jamal punya bisnis sendiri.
Jadi debt collector.
Si Dik Dik yang turun ke lapangan.
Sama orang baru.
Apanya yang basi?
Laporan kamu saya sudah tahu.
Sekarang mana si Jamal?
Saya ke sini sengaja.
Nggak nelpon dulu?
Mau bikin kejutan.
Mau saya seret dia pakai motor butut saya.
Ke Kiara Condong.
Sekarang kamu cari dia.
Kalau sudah ketemu.
Suruh dia nunggu saya di markas besar.
Terus kasih tahu saya.
Si Dik Dik juga?
Ada nasi nyangkut.
Disuruh ke markas besar sama Kang Mus.
bos gak usah takut
Nggak takut sama muslihat.
Sekarang saatnya kamu buat cerita.
Saya baru di PHK.
Tadinya kerja di pabrik.
dia mau berubah
Mau dipindah dari Soreang ke Vietnam.
Pindah dari Soreang ke Vietnam itu jauh nggak?
Vietnam itu kan luar negeri.
Bayar buruh lebih murah.
Terus sekarang saya bingung.
Gimana bantu bapak yang sudah pensiun?
Butuh biaya berobat ibu yang sakit sakitan.
Adik saya ada empat.
Yang ke satu kuliah.
Yang kedua SMA.
Yang ketiga SMP.
Yang keempat SD.
Semuanya harus biayain saya.
Kang, saya sama Kang Jamal siap menuju markas besar.
Dik dik juga udah saya telepon.
Saya suruh ke sana juga.
Kalau Aa mau bantu, caranya gimana?
Terima saya kerja di kantor AA.
Jadi bagian keuangan.
Kalau nggak mau bantu nggak apa-apa.
Mau bantu dong, masa enggak?
Terima kasih.
terima kasih
Salam dari Kang Bahar.
Jangan jual namanya.
Kita kerja buat Kang Bahar.
Jangan berpikir untuk bohong.
Atau tidak setia.
Kalau tidak bisa,
Kita boleh pergi.
Saya nggak ngelawan muslihat.
Bukan karena saya takut.
Menunggu saat yang tepat.
Sebentar lagi dia bakal kehilangan tempat di jalanan.
Dia bakal cuma punya tempat di belakang punggung Bahar.
Pasar sudah ada di tangan saya.
Kang Bahar juga nggak punya apa-apa lagi.
Cuma punya nama besar.
Bebas pilih ada di mana.